Terjadi apa yang namanya kesepahaman pemikiran, meeting of mind, untuk mewujudkan delik. Dan di situ ketika dua pihak atau lebih berarti harus terpenuhi syarat adanya double offset atau double kesalahan, karena kesalahannya itu harus sama antara para pelaku yang lain dengan satu dengan yang lainnya, karena ini semuanya punya kehendak untuk mewujudkan terjadinya delik. Psikologi forensik sudah menegaskan bahwa mereka untuk memahami suatu pertanyaan pun punya keterbatasan. Mungkin itulah yang memang.